Lembaga Riset Carta Politika merilis hasil survei pemilu legislatif 2019.
Hasilnya hanya 7 partai yang lolos ambang batas parlemen.
Sementara 9 partai lainnya terancam tidak masuk ke parlemen.
Carta Politika juga memotret fenomena animo masyarakat lebih tertarik pada pemilu presiden ketimbang pemilu legislatif.
Survei Charta Politika dilakukan pada 19 hingga 25 Maret 2019 dengan metode multistage random sampling.
Dan melibatkan 2.000 responden dari 34 provinsi.
Hasil survei juga menemukan bahwa pemilu legislatif 2019 kurang mendapat perhatian masyarakat karena tertutup riuhnya kampanye Pilpres.
Namun PDI Perjuangan.
Masih berada di puncak survei, diikuti Gerindra, Golkar, PKB, Demokrat, Nasdem, dan PKS.
Sementara 9 partai peserta pemilu lainnya hasilnya tidak memenuhi angka ambang batas parlemen.
Ada partai yang kita kategorikan bisa lolos tapi belum aman.
Secara statistik mereka.
Kemudian ada P3, PSI, dan Perindo.
Tapi secara statistik.
Angka keempat partai.
Jadi itu yang kenapa kemudian kita kategorisasi beberapa partai politik.
Yang memang dari sisi periode survei kita dari waktu ke waktu.
Sehingga memang sangat sulit partai tersebut untuk lolos pada 2019.
Misalnya ada Hanura sebagai partai lama.
Kemudian ada PBB, ada PKPI.
Kemudian ada Berkarya dan satu lagi Partai Garuda.
Pelaksanaan pemilu serentak kali ini memang banyak menghabiskan energi.
Meski begitu, banyak resiko yang harus dihadapi partai politik.
Dan berdasarkan survei Carta Politika ada 9 partai.
Yang masih terbelenggu dalam ancaman.
Nah, apakah ini warning bagi parpol baru?
Terlebih ada faktor lain yang mempengaruhi masyarakat.
Dalam memilih partai politik serta ancaman politik uang.
Yang masih saja membayangi proses demokrasi di tanah air.
Kita akan berdiskusi bersama narasumber kami malam ini.
Yang sudah hadir. Terima kasih.
Selamat malam Bapak-bapak.
Kita ke Pak Muslimin, Direktur Riset Carta Politika.
Terima kasih Bang Muslimin, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan kita juga kehadiran Dedek Prayudi.
Juru bicara Partai Solidaritas Indonesia.
Terima kasih, Mas Dede.
Terima kasih sudah diundang.
Ya, sama-sama, dan juga Mas Badarudin Andi Picunang.
Ketua DPP Partai Berkarya.
Ini menarik kalau kita lihat dari highlightnya adalah.
Ambang batas partai di ujung tanduk khususnya ini bagi partai-partai baru.
Seperti PSI dan juga Berkarya.
Dan dari hasil Carta Politika.
Kita akan lihat dulu nih seperti apa.
Sebelumnya kita juga sudah.
Rangkum beberapa hasil dari Carta Politika ini.
Di belakang mungkin kita bisa lihat bergeser.
Ini kalau yang pertama kita akan coba membahas bagaimana.
Kemudian Carta Politika melihat.
Bang Muslimin ya.
Gerindra di posisi kedua.
Keseluruhan sebenarnya apa yang ingin disasar oleh
Carta Politika dari hasil.
Survei ini dengan.
Poin elektabilitas partai politik ini, Bang Muslimin?
Kalau kita lihat angka sebenarnya memang di.
Tiga besar ini kan dari survei ke survei yang kita lakukan.
Dari periodik mulai dari Oktober.
Bahkan Maret awal dan pertengahan Maret kita lakukan survei.
Selalu memang di tiga besar itu ditempati tiga partai, yaitu pertama PDIP, kemudian.
Nah, setelah itu ada yang selalu posisi di empat.
Survei kita di 4 periode terakhir memang juga menunjukkan PKB selalu menempati posisi keempat.
Nah, di posisi kelima.
Kemudian 6 memang berebut beberapa partai, di situ ada.
Katakanlah partai papan tengah ya.
Selain PKB ada.
Ada Nasdem, ada Demokrat, kemudian ada PKS.
Baru kemudian memang kita juga memotret ada beberapa.
Partai politik yang juga masih di bawah 4%.
Walaupun memang secara statistik saya sampaikan tadi bahwa masih ada peluang mereka lolos.
Partai-partai ini masih ada peluang lolos. Misalnya katakanlah ada PAN yang angkanya masih 3 persenan.
Kemudian ada P3 yang agak cenderung turun memang menjadi 2%. Kemudian ada PSI di situ, ada Perindo.
Jadi ini yang kita rangkum bahwa partai ini secara statistik margin of error 2,19%.
Artinya sebenarnya angka itu secara statistik bisa saja naik jadi 4,19%.
Ataupun bisa juga sebenarnya turun.
Nah, baru kemudian ada partai yang secara statistik margin of error memang belum mencapai 4%.
Walaupun masih ada undecided voters di situ, masih ada swing voters dan masih ada waktu sebenarnya.
Dan persentasenya juga cukup besar ya.
Dan menariknya adalah berarti sudah dikategorikan yang aman yang mana, yang belum aman yang mana, yang tidak aman yang mana begitu ya?
Nah, ini kalau kita lihat peringkat ini, kalau tadi kita lihat partai peringkat-peringkat yang menurut elektabilitasnya.
Ini juga masih ada tiga besar partai yang tadi Bang Muslimin sebutkan, ada PDIP, ada Gerindra, dan juga ada Golkar begitu.
Di peringkat yang kurang aman sepertinya juga PAN, P3, PSI, Perindo juga di sana. Dan yang ada 0, ini ada Berkarya di sana, ada Hanura juga di sana.
Ini membacanya bagaimana, Bang Muslimin?
Oh ya, tadi yang saya sampaikan, memang kalau kita lihat angka ini kan dari paling atas.
Tiga besar ini saya kira memang hampir bisa dipastikan akan lolos karena jauh sekali dari sisi margin of error.
perolehan hasil surveinya di tiga besar.
Walaupun memang masih ada sisa sebenarnya undecided voters tadi yang masih ada kecenderungan mereka naik.
Partai ini naik karena dari sisi tren memang ketiga empat partai ini selalu secara ini.
Tren itu memang ada kenaikan.
Nah, kemudian di golongan ketiga ada PAN, kemudian P3 PSI dan Perindo.
Nah, baru kemudian yang baris terakhir ada lima partai.
Walaupun memang tetap mereka punya peluang ya, lima partai ini bisa kita katakan.
Tidak bisa juga kita katakan bahwa lima partai ini tidak lolos.
Dan masih ada swing voters.
Artinya swing voters ini sebenarnya mereka responden kita yang ketika kita tanya menentukan pilihan salah satu partai.
Partai politik, akan tetapi ada masih kemungkinan pilihan mereka berubah di hari H.
Kaget nggak sih ngelihat yang begini atau ini sudah diprediksi sebelumnya?
Sebenarnya sebagai partai baru yang lagi gencar-gencarnya untuk berkampanye.
Melakukan konsolidasi, pengenalan kepada publik. Melihat hasil hasil ini bagaimana?
Jadi begini, bagi kami survei itu adalah produk sains.
Sehingga kita harus melihat dan menganalisanya dari sudut pandang sains, bukan politis. Gitu.
Yang mana itu hasilnya biasanya berbeda-beda.
Itu semuanya bisa dijelaskan secara metodologi.
Baik itu metodologi hitung maupun samplingnya.
Nah, ini saya ambil contoh.
Misalnya Kompas kemarin meletakkan kami di 0,9.
Tapi ada juga Carta Politika yang meletakkan kami di angka 2,2.
Tapi ada juga Vox Populi yang meletakkan kami di 3,7.
Nah, semuanya ini.
Masih di dalam range-nya margin of error.
Kalau kita hitung-hitung.
Gitu ya. Apalagi kita melihat samplingnya.
Misalnya yang ini ada 2000 sampel.
Tersebar satu Indonesia yang memiliki 500 kabupaten.
On average kalau kita rata-ratakan.
Satu kabupaten itu diwakili oleh 4 sampel.
Nah, kalau kita melihat metode yang dipakai itu ada multi stage random sampling.
Maka ada satu kabupaten yang lebih dari empat.
Ada yang cuma tiga.
Bahkan ada yang tidak diambil untuk jadi sampel.
Nah, hal ini yang kita lihat.
Jadi kita melihatnya ini.
Kita tidak akan mendinai.
Atau kita tidak akan mengatakan bahwa survei ini baik.
Survei ini tidak baik ya.
Karena setiap survei memiliki metodologi yang berbeda.
Sampling frame yang berbeda.
Maka setiap survei memiliki kelebihan dan kekurangan masing-masing.
tapi satu hal yang kita tangkap
Defensif ya berarti ya?
Kita nggak defensif.
Tapi satu hal yang kita tangkap.
Itu adalah apa?
Walaupun angka survei-survei itu semuanya berbeda.
Tapi setiap survei menunjukkan tren yang sama.
Yaitu tren peningkatan.
Misalnya karena sekarang kita sedang membicarakan.
Kalau nggak salah di bulan Januari yang lalu ya.
Carta itu meletakkan kita di
Nah, hari ini Carta mengeluarkan rilis hasil survei yang baru.
Sudah di angka 2,5.
Ini artinya apa?
Ini artinya ada efektivitas dari pergerakan kita.
Baik itu secara branding.
Atau mungkin di lapangan teman-teman di daerah.
Sudah melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Sejauh yang saya tangkap.
Survei ini hanya meng capture atau menangkap branding si partai itu.
Belum menangkap caleg-caleg.
Saya ambil contoh begini.
Ada sebuah survei dari Y Publika.
Itu melihat elektabilitas saya pribadi.
Di dapil saya, kebetulan saya juga nyaleg gitu ya.
Survei yang sama itu melihat popularitas PSI.
Ternyata sangat rendah sekali.
Hal yang seperti ini tidak tertangkap oleh survei-survei nasional pada umumnya gitu.
Kita tetap gerak terus.
Dan kalau di PSI pergerakan kita itu micro targeting.
Jadi kita menyasar kepada kelompok-kelompok.
Di mana kita sudah menduga bahwa mereka itu memiliki visi dan misi yang sama.
Terhadap negara ini harusnya seperti apa gitu ya.
Lalu kita undang.
Dan kita sosialisasikan.
Dan kita ingin orang-orang memilih PSI.
Berdasarkan kesamaan visi dan misi.
Oke, walaupun ini juga masa kampanye juga masih.
2 minggu lebih ya.
Sekian belas hari ya.
sekian belas hari ya kalau tidak salah tiga belas hari
Berarti artinya masih optimis untuk mencari ceruk lain untuk meningkatkan elektabilitas.
Oke, kalau Mas Uki tadi nggak defensif.
Kalau Bang Badar gimana dari Berkarya?
Yang jelas kita menghargai hasil hasil survei yang ada.
Bahkan 3 jam sebelumnya ini ada juga survei dari LSI Denny JA.
Menempatkan kita tetap di
Kalau di carta tadi.
Satu, kemudian PSI 2.
Jadi tetap masih di bawah partai papan bawah.
Tapi ini pemberi semangat bagi kita bekerja.
Yang jelas di internal kita.
Di Partai Berkarya juga ada survei internal.
Yang sudah mendekati ke lolos parliamentary threshold.
Dengan kerja kerja cerdas teman teman.
Baik caleg maupun struktur partai di bawah.
Untuk setiap hari menggalang.
Untuk meyakinkan bahwa partai ini bisa lolos.
Percuma kita partai baru ini.
Meloloskan menjadi peserta pemilu.
Kalau toh nanti hasilnya juga tidak lolos parliamentary threshold.
Sehingga ini menjadi cambuk bagi kami.
Partai baru khususnya di Berkarya.
Untuk bagaimana di hari hari terakhir ini.
Fokus kepada basis basis massa yang.
Untuk menambah suara mencukupi parliament threshold itu.
Misalnya saja para pencinta pencinta Pak Harto.
Karena kami membawa pikiran pikiran Pak Harto.
Disasar daerah-daerah transmigrasi.
Kemudian komunitas komunitas pencinta Pak Harto.
Itulah yang kami sasar.
Oke, jadi itu targetnya nanti ya berarti.
Untuk masa kampanye yang 13-an hari ini juga.
Akan ada ceruk-ceruk yang akan diambil lagi ya.
Untuk meningkatkan elektabilitas begitu.
Oke, kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Dan bagaimana juga pelaksanaan pemilu serentak kali ini.
Memang begitu banyak.
Banyak hal yang membuat kita cukup dinamis begitu Bang.
Muslimin melihat survei survei yang belakangan ini?
Juga semakin memperlihatkan bagaimana positioning partai.
Dan juga bagaimana kemudian kemungkinan kemungkinan.
Partai tersebut bisa meraih kemenangan.
Nanti kita akan bahas setelah break berikut ini.
Ya, pelaksanaan pemilu serentak kali ini.
Memang banyak dinamika.
Dan juga menghabiskan begitu banyak energi.
Dan kita tahu bahwa survei survei yang sudah dilakukan ini.
Juga mencakup banyak hal.
Tadi kita sudah melihat bagaimana peringkat dari parpol.
Dan kita coba lihat lagi di plasma.
Ini kita akan lihat alasan dari memilih partai politik.
Nah, kalau dari PSI nih.
PSI, Bang Muslimin ini membacanya seperti apa?
Artinya ini ketokohan juga masih cukup berpengaruh begitu bang atau bagaimana?
Ya, memang kalau kategori ini sebenarnya gini.
Kita coba tanya apa alasan pemilih PSI itu.
Jadi alasan utama mereka memilih PSI itu memang karena tertarik dengan figur ketua umumnya.
Jadi ada ketua umum Grace Natali.
Kemudian yang kedua, alasan mereka memilih partai ini.
Memang karena tertarik dengan program partai.
Jadi dua hal ini yang cukup dominan menjadi alasan utama publik itu memilih PSI.
Nah, walaupun memang di setiap partai akan berbeda.
Jadi di partai itu kan kita bisa kategorikan beberapa kategori sebenarnya.
Ada partai yang secara brand itu diperkuat karena ketua umumnya.
misalnya partai yang berkualitas
misalnya partai yang berkualitas
Bagaimanapun PSI adalah partai baru.
Maka brand ketua umum, kemudian mungkin program yang kemudian ditawarkan itu yang akan lebih dominan.
Berbeda dengan beberapa partai lain, katakanlah misalnya Golkar.
Golkar ini adalah partai lama, partai yang secara infrastruktur sangat kuat.
Digoncang apa pun ketua umumnya, partai ini tetap stabil.
Akan turun tapi sebentar kemudian naik lagi.
Secara infrastruktur partai ini sangat kuat.
Tidak menggantung terhadap ketua umumnya.
Nah, kemudian partai figur saya bisa katakan misalnya adalah Demokrat.
Ketika Demokrat dipimpin SBY dan menjadi presiden waktu itu.
Partai ini sangat luar biasa elektabilitasnya.
Baru kemudian setelah tidak menjadi presiden, partai ini kemudian agak anjlok.
Jadi memang pengaruh ketua umum cukup berpengaruh.
Artinya kultur politiknya memang sudah dibangun begitu dari pasca reformasi itu atau bagaimana?
Atau memang ketokohan ini memang masih cukup kuat di politik?
Di sini sebenarnya memang penguatan infrastruktur partai.
Penguatan organisasi internal partai yang mestinya diperkuat.
Jadi ke depan kita kan berharap bagaimana partai ini tidak dibangun karena ketokohan ketua umum.
Atau ketokohan.
Katakanlah misalnya berkarya.
Membangun partai ini berawal dari ketokohan katakanlah Pak Harto misalnya.
Tetapi secara brand untuk awal sah sah saja.
Karena bagaimana partai ini belum punya tokoh yang cukup kuat.
Maka dia harus mengasosiasikan dirinya terhadap tokoh tertentu.
Nah, berbeda dengan partai-partai lama memang.
Nah, di sini sebenarnya ke depan ketika memang partai itu dibangun dengan ketokohan ketua umum.
Kita melihat banyak partai yang kemudian akan.
Begitu ketua umumnya sudah tidak populer atau tidak menjabat, maka akan turun.
Nah, di sini sebenarnya kita berharap partai partai politik ke depan ini memang dibangun bukan karena faktor figur.
Tetapi betul betul faktor organisasi yang kuat, faktor kader, program kerja yang cukup kuat.
Dan beberapa infrastruktur partai yang harus diperkuat.
Sehingga pergantian ketua umum, kemudian perpecahan internal partai.
Itu kemudian tidak mempengaruhi kerja kerja partai politik.
Tidak mempengaruhi pamor partai tersebut.
Oke, kalau tadi berkarya.
Nah, ini kalau dilihat dari yang hasil tidak tahu atau tidak menjawab ini juga persentasenya juga cukup besar ya.
Tadi PSI kita lihat 84-an ya. Kalau di Berkarya.
Misalnya Partai Berkarya, kalau kita lihat kan brandnya cukup dominan tertarik.
Iklan baliho spanduk. Karena memang Partai Berkarya sejak awal kalau kita lihat.
Di brand mereka jual kan bukan ketua umumnya, bukan Tommy Soeharto.
Tapi iklan, yang iklan itu ya iklannya adalah Orde Baru.
Mereka kemudian membangun partai ini dengan brand sebagai katakanlah partai yang dibangun untuk memperkuat atau mengembalikan kejayaan Orde Baru.
Jadi brand itu yang di ini.
Sehingga baliho spanduk yang bersebaran ini yang diingat masyarakat, oh mereka memilih karena faktor itu.
Bukan faktor ketua umumnya, katakanlah ketokohan.
Tetapi lebih pada banyaknya spanduk dan spanduk itu memang menjual tokoh tertentu.
Nah, kalau kita potret, berbeda dengan partai-partai lain, banyak sekali variabelnya.
Kalau dua partai ini karena memang secara elektabilitas agak rendah.
Maka variabel mereka memilih tentunya akan lebih rendah dibanding.
PDIP itu kan diuntungkan dua hal ya.
Infrastruktur partainya sangat kuat. Kemudian yang kedua, pemilu serentak ini kan mereka mendapat kotel efek dari pilpres.
Berbeda dengan partai lain.
Jadi dua kekuatan bergabung, infrastruktur punya pemilih yang loyal, tradisional, kemudian efek kedua adalah Jokowi diasosiasikan sebagai kader PDIP.
Jadi dua hal itu yang kemudian memang kenapa secara brand.
Karena efek dari ekor jas dari capresnya yang diusung begitu ya.
Benar ya apa yang dibakar teman Mas Muslimin bahwa lebih kepada baliho-baliho atau apa namanya kejayaan masa Orde Baru yang dijual saat ini.
Sebagai kemudian ditampilkan dari hasil survei seperti itu atau bagaimana sebenarnya?
Ya, memang tidak dapat kita pungkiri bahwa yang dijual Partai Berkarya.
Ini nama besar Haji Muhammad Soeharto, presiden kedua kita.
Dan konsep konsep beliau itu, pikiran pikiran beliau yang akan kita kembangkan sesuai dengan zaman saat ini.
Bukan berarti bahwa rezim Orde Baru yang ingin kita hadirkan saat ini, tapi semangat Orde Baru itu, semangat pembangunan.
Di mana konsep trilogi pembangunan Pak Harto dengan dinamika terjadi.
Keamanan terjamin.
Kemudian pertumbuhan ekonomi, kemudian pemerataan pembangunan di segala bidang, itu yang ingin kami kembangkan di Partai Berkarya.
Dan partai ini dibangun oleh dua kategori.
Kategori pertama anak biologis Pak Harto, Mas Tommy bersaudara, ada 6 bersaudara semua masuk di Berkarya sekarang, termasuk Mbak Titi dari Golkar.
Kemudian anak-anak ideologis Pak Harto, pencinta-pencinta Pak Harto ini banyak tersebar.
Survei salah satu lembaga survei beberapa bulan lalu.
Dan ini kami ingin tarik ke Partai Berkarya.
Dan juga pernah dibawa oleh Partai Golkar.
Di mana Partai Golkar beberapa.

Ingin memperjuangkan Pak Harto menjadi pahlawan nasional namun gagal.
Itulah kami ambil salah satu program kami ke depan apabila masyarakat mempercayai Partai Berkarya, kami akan mengangkat nama baik Pak Harto menjadi pahlawan nasional sebagai Bapak Pembangunan.
Berarti sejauh ini memang program belum maksimal berarti ya dari Partai Berkarya untuk menjual partai secara keseluruhan begitu ya?
Tentunya kita punya program program, namun kita sadari partai ini lahir baru kurang lebih 2 tahun.
Kita disibukkan dengan persyaratan administrasi KPU kemarin setahun lebih untuk bisa menjadi peserta pemilu.
Dan tentunya ke depan kita akan membangun partai ini lebih baik sesuai dengan kebutuhan saat ini.
Oke, Mas Uki, kalau kita lihat PSI kan cukup gencar mencari celah apa namanya tentang persoalan-persoalan bangsa ini.
Katakanlah kemarin sempat advokasi beberapa kasus human trafficking.
Juga menyita perhatian publik tentang juga perda syariah waktu itu juga.
Sehingga kemudian orang juga notice bahwa oh ini PSI hadir untuk mengambil poin-poin yang sebelumnya ini sepertinya cukup diabaikan oleh pemerintahan yang berjalan begitu.
Ini bagaimana kalau melihat yang tadi justru figur ketua umum yang justru menonjol begitu.
Program sendiri masih belum ini, bagaimana?
Sebenarnya adalah hal yang baik ya bahwa program di situ juga ada gitu ya.
Tapi memang kita tidak bisa nafikan bahwa orang yang paling didengarkan dalam menyampaikan program itu adalah figur ketua umum kami.
Sehingga faktor figur itu sendiri menjadi faktor yang penting.
Saya masih ingat, saya baru kembali dari Palembang.
Di sana kami bertemu dengan orang-orang yang memperjuangkan hak-hak perempuan.
dan salah satu aktivis perempuan di palembang
Salah satu aktivis perempuan di Palembang mengatakan bahwa idola saya adalah Ibu Grace Natalie.
Karena beliau dengan lantang berani memperjuangkan kesetaraan hak perempuan yang selama ini dibungkam.
Sehingga bukan sesuatu yang mengherankan ketika figur seorang Grace Natalie itu adalah figur yang membuat seseorang memilih PSI.
Tapi satu hal yang pasti, sejak awal hingga hari ini kami selalu mengatakan bahwa PSI bukan partai figur.
PSI bahkan menolak figur figur lama untuk masuk ke dalam partai kami.
Kami ingin menciptakan sebuah sistem.
Karena figur itu tidak akan bisa menyelamatkan demokrasi di Indonesia yang korup dan penuh dengan politik identitas.
Jadi yang harus dilakukan itu apa? Bukan figurnya, tapi apa? Menciptakan sebuah sistem yang baru.
Bukan sistem yang nyeleneh-nyeleneh ya, maksud saya sistem yang masih dalam koridor Pancasila.
Saya ambil contoh misalnya kayak begini.
Sila satu Pancasila ini kami sudah diskusikan dengan tokoh tokoh nasionalis, dengan tokoh tokoh NU, tokoh agama gitu ya.
Bermakna bahwa Indonesia adalah negaranya orang-orang bertuhan.
Tapi belakangan ini sering kali disalahmaknakan sehingga apa, seolah-olah Indonesia memenangkan agama tertentu di atas agama lain.
Karena jumlah pemeluknya lebih banyak.
Iya, nah partai-partai yang ada selama ini cenderung membiarkan dan menikmati fenomena ini.
Nah, kami ingin mengembalikan lagi gitu.
Nah, hal-hal inilah yang kami lakukan dan memang medianya yaitu siapa orang yang menyebutkan itu biasanya memang ketum kami.
Sehingga sering diasosiasikan dengan Grace Natalie.
Oke, Bang Muslimin, kita nanti juga akan menyoroti bagaimana kemudian partai-partai yang memang berada di tahap tidak aman ini, tapi kemudian di pemilu sebelumnya ternyata masuk juga.
Nah, ini juga menarik ya kita bahas, kita akan bahas nanti usai jeda berikut ini.
Tetap di layar pemilu terpercaya.
Bang Muslimin tadi juga menarik sebelum kita break.
Saya juga sempat menanyakan bagaimana kemungkinan-kemungkinan dari partai seperti PSI dan juga Berkarya ini di pemilu 2019 ini juga bisa punya peluang begitu untuk masuk ke parlemen.
Nah, kita lihat kalau di 2009 waktu itu.
P3 kalau tidak salah ya, cuman hanya 3, sekian persen, tapi di 2014 justru masuk begitu.
Nah, apakah Carta juga akan melihat kesempatan kesempatan itu juga ada di PSI atau di Berkarya atau di partai partai yang tidak aman ini secara keseluruhan?
Atau bagaimana sebenarnya?
Pertama saya harus tegaskan di sini bahwa survei ini kan memotret brand partai.
Artinya yang kita tanyakan, kita memberikan kertas suara kepada.
Responden kita, di situ ada logo partai, nomor urut dan nama partainya.
Mana yang Anda pilih ketika dilakukan pemilu, ketika kita lakukan riset itu.
Artinya rentang waktu katakanlah yang terakhir 19 sampai 25. Stop sampai di situ, ada brand partai di situ.
Dan hasilnya memang menggambarkan apa yang kita sudah rilis hasilnya seperti kita tayangkan tadi itu pertama.
Artinya memang memotret betul-betul brand partai.
Kemudian yang kedua.
Sebenarnya ada riset riset yang kita lakukan yang lebih kuat sebenarnya membaca bagaimana tingkat partai itu bisa lolos apa tidak.
Nah, itu kita lakukan survei dapil.
Kami melakukan survei dapil di 40 lebih dapil selama ini dan memang ada kecenderungan publik.
Mereka memang akan memilih terlebih dahulu partai politiknya.
Akan memilih partai bukan berdasarkan brand tadi, tetapi pada figur calegnya.
Nah, sebenarnya survei ini kan belum memotret sampai kertas suara.
Kecuali tadi di dapil kita memang memotret kertas suara.
Di mana di situ sebenarnya kan masyarakat tidak mencoblos partai.
Tidak hanya kemudian lambang partai yang mereka coblos.
Tapi ada sederetan nama yang mereka coblos.
Sehingga sumbangsi suara caleg.
Sebenarnya tidak bisa terpotret secara bagus atau secara mendekati hasil di survei.
Karena kita tidak memotret dari langsung caleg ke caleg.
Nah, sementara penghitungan suara itu kan suara caleg digabungkan dengan suara partai.
Artinya ketika masyarakat mencoblos nama, otomatis kan suaranya akan masuk ke partai tersebut.
Nah, peluang inilah sebenarnya yang masih terbuka luas.
Partai-partai yang katakanlah tidak sampai.
Itu kemudian mereka bisa ambil menjual figur figurnya.
Nah, dan biasanya satu bulan terakhir sebenarnya caleg-caleg itu baru masif di bawah.
Nah, kita kan sudah melakukan kampanye selama 6 bulan, 5 bulan lebih.
Dan dirasakan caleg itu sangat sangat panjang.
Sangat menghabiskan, menyita waktu.
Sehingga mereka menyimpan amunisi.
Melakukan lebih masif di satu bulan terakhir.
Itu punya peluang di situ.
Nah, kemudian yang ketiga, menarik juga.
Ada beberapa partai, terutama partai besar.
Ada kecenderungan mereka sebenarnya mereka melakukan kampanye di bawah.
Caleg-caleg ini justru saling overlap atau bahkan saling makan.
Jadi saling memakan.
Misalnya di satu dapil diprediksi katakanlah kursi sebelumnya hanya satu kursi.
Sementara di dapil itu ada 9 kursi.
Artinya satu kursi itu akan diperebutkan 9 orang.
Nah, pertarungan internal partai itu sebenarnya tidak kalah.
sengitnya. Hebat begitu ya.
Pertarungan eksternal partai.
Artinya mereka akan saling memakan internal partai.
Nah, kelebihan partai partai, katakanlah partai partai pemula.
Ini sebenarnya bisa di.
Siasati kalau kemudian partai-partai ini tidak overlap tadi.
Mereka membagi wilayah.
Karena tugas partai baru, bagaimana PR utamanya kan bagaimana partai ini lolos terlebih dahulu.
Baru bicara siapa yang akan duduk.
Berbeda dengan partai lama atau partai yang sudah lolos katakanlah.
Mereka tidak memikirkan partai ini lolos atau tidak.
Tapi mereka memikirkan saya yang harus menduduki kursi ini.
Dan pertarungannya kan di internal.
Sehingga tadi ada satu daerah misalnya katakanlah.

Nah, ada kecenderungan hampir semua caleg kemudian menyerang wilayah itu.
Sementara ada wilayah-wilayah lain yang mereka kemudian tidak kunjungi.
Katakanlah seperti itu.
Nah, peluang-peluang inilah partai-partai yang baru ini ketika konsolidasi internal calegnya bisa dikonsolidir.
Membagi wilayah sehingga memperluas jangkauan pemilih.
Dan di situ saya kira peluang ke depan, paling tidak 12 hari ke depan ini.
Mereka kalau mau berbagi wilayah.
Karena mereka ini PR-nya bukan bagaimana menduduki kursi.
Tapi bagaimana kemudian mereka lolos terlebih dahulu.
Itu PR utamanya.
Mas Uki sudah sama dengan kisi-kisi yang disampaikan oleh Bang Muslimin atau optimismenya yang dibangun bagaimana?
Saya harus mengatakan saya sangat setuju sekali dengan Bang Muslimin.
Karena dari pengalaman pribadi kami di PSI.
Baik itu saya sebagai salah satu pengurus, sebagai jubir di DPP.
Maupun juga sebagai caleg saya pribadi.
Itu memang terjadi betul.
Jadi di PSI itu kita sangat konsisten menginstruksikan kepada caleg kami bahwa.
Hei kamu jangan kanibal.
Kanibalnya kamu itu akan membuat kamu sendiri nggak lolos.
Karena kalau ada dua caleg yang masuk ke dalam satu rumah yang sama.
Itu artinya apa?
Coverage sosialisasi partai atau sosialisasi kalian.
Tumpang tindih atau fokus di area yang sama.
Kamu misalnya menang lawan caleg yang lain dari PSI juga gitu ya.
Kalau di PSI itu ada caleg yang membagi wilayah berdasarkan kecamatan.
Ada yang berdasarkan kelurahan.
Kalau saya di Dapil Jabar 9, Dapil Subang, Majalengka, Sumedang.
Saya dengan teman-teman caleg PSI yang lain itu berdasarkan stiker.
Jadi ketika rumah yang sudah kita datangin itu sudah di stiker oleh.
Maksudnya kita sudah datang ke rumah itu, maka kita stiker.
Ketika caleg lain datang, dia sudah melihat stiker kita.
Maka dia tidak boleh datang ke sana. Gitu.
Berarti kalau Bang Badar bagaimana?
Kalau strateginya seperti itu dari PSI, Bang Badar bagaimana?
Pekerjaan rumahnya juga berat nih kayaknya.
Ya, yang jelas kita penugasan ke caleg-caleg itu memang dibagi juga per wilayah.
Dalam satu dapil kan terdiri dari beberapa kabupaten.
Jadi dengan waktu yang sangat singkat, kita juga dari 7 misalnya caleg di satu dapil, kita membagi 7 wilayah.
Dan kita fokusnya memberikan arahan kepada caleg-caleg itu untuk tandem dengan caleg provinsi maupun kabupaten kota.
Kita arahkan caleg kita di kabupaten, kota, dan provinsi apabila tidak ingin mencoblos calegnya.
Cukup mencoblos partainya saja.
Atau nomor partainya nomor 7.
Jadi apa yang kita sampaikan selain man to man, door to door, juga menyampaikan program-program berkarya yang akan mengambil pikiran-pikiran Pak Harto.
Bagaimana negara kita akan swasembada pangan.
Bagaimana pemuda pemuda ini bisa mendapatkan lapangan kerja yang mudah, sembako murah dan sebagainya.
Tentunya bagaimana memperkenalkan caleg-caleg ini juga.
Sehingga bisa dikenal.
Dan kita pula di APK itu memang benar.
Kita fokus di figur Pak Harto misalnya saja.
Seperti ini kartu-kartu relawan.
Ada gambar Pak Harto di dalamnya.
Ada gambar caleg di dalamnya.
Dan itu yang kita sebarkan di masyarakat.
Sehingga bisa lebih dikenal.
Reminder begitu ya untuk para pemilih.
Singkat saja Bang Muslimin.
Apa yang perlu di restrategi ulang kah?
Atau apa?
Tips ini untuk partai-partai baru ini.
Kalau untuk duduk di pemerintahan tentu ini 2024 mungkin targetnya.
Tapi di parlemen ini bagaimana?
Saya kira kalau kita bicara PSI.
Ya memang datanya kan menunjukkan trennya menaik.
Artinya strategi apa yang dilakukan PSI selama ini saya kira sudah sangat bagus.
Tepat sasaran, mereka berani menawarkan program bahkan agak kontroversial.
Tapi mereka memang menyasar ceruk tertentu.
Sama dengan berkarya sebenarnya.
Dia kan menawarkan Pak Harto.
Dan Pak Harto bagaimanapun banyak pemilih-pemilih, terutama pemilih-pemilih kalangan orang tua misalnya.
Mereka ya merasakan apa yang sudah dilakukan Pak Harto selama menjadi presiden.
Jadi walaupun memang kalau saya lihat bandingkan katakanlah PSI dengan Berkarya.
Berkarya PSI lebih relatif kreatif ya.
Banyak isu yang mereka jual, mainkan.
Berbeda dengan berkarya.
Sehingga saya melihat dengan situasi berkarya yang agak stagnan ya.
Agak landai kenaikannya.
Memang butuh strategi khusus.
Dan terakhir saya kira memang tidak cukup ternyata apa yang sudah dilakukan selama ini.
Menjual Pak Harto katakanlah.
Tetapi tadi caleg-caleg tandem.
Saya kira sisa waktu itu yang bisa dilakukan.
Bagaimana memanfaatkan sisa waktu ini untuk bisa terus meraup elektabilitas dan apa namanya persentase persentase dari yang belum memberikan jawaban atau yang tidak tahu ini juga masih bisa diambil peluang itu untuk partai-partai khususnya yang memang berada di posisi tidak aman.
Terima kasih Mas Uki, Bang Muslimin dan juga Bang Badar sudah hadir malam hari ini di layar Pemilu Terpercaya.
Dan layar pemilu terpercaya akan kembali usai jeda.